Para calon penumpang kereta komuter line atau KRL.
Berlarian dan berusaha masuk stasiun saat mengetahui jam operasional stasiun Tanah Abang.
Jakarta Pusat ditutup pukul 3 sore.
Tak sedikit dari mereka yang nekat merangsek masuk area stasiun meski telah diadang petugas.
Penutupan operasional stasiun Tanah Abang pada jam pulang kerja ini pun
Dikeluhkan para pengguna jasa KRL.
Aturan ini dianggap menyulitkan mobilitas para pekerja maupun penumpang lain.
Yang naik dan turun di Stasiun Tanah Abang.
Tapi tahu nggak sebelumnya kalau ini mau ditutup jam 3?
Setuju nggak sih, Bu? Ya enggak lah. Enggak lah, kalau kayak gini kan jadinya ribet ya, Mas. Kenapa, Bu?
Nah, Ibu sekarang mau cari transportasi untuk pulang naik apa, Bu?
Tahu ini ke mana.
Kirain buat Senin depan, bukan buat sekarang.
Tadi dengarnya buat minggu depan.
Tidak setuju.
Ya karena kita terbatas.
Sementara itu, pihak PT Kereta Komuter Indonesia menyediakan alternatif stasiun lain.
Bagi para penumpang kereta tujuan Rangkas, Serpong maupun Parung Panjang.
Tapi kita lihat hari ini kita akan langsung.
Evaluasi dan kami akan banyak juga dari pekerja-pekerja.
Yang memberikan masukan kepada kami agar layanan ini tidak ditutup.
Mengingat kantor masih aktif.
Kemudian ini kan stasiun transit.
Tetapi kami memberi alternatif untuk stasiun-stasiun.
Seperti yang menuju ke Rangkas, Serpong, kemudian Parung Panjang.
Itu masih bisa menggunakan KRL ini lewat Palmerah.
Keputusan membatasi jam operasional stasiun.
Tanah Abang diambil setelah Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Meninjau kerumunan di Pasar Tanah Abang.
Anies menyebut sebagian besar pengunjung Pasar Tanah Abang.
Menggunakan kereta komuter.
Dengan pembatasan, diharapkan kerumunan bisa berkurang.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.